Oke. Oke, beres semua kan? Makasih ya. Bye. Iya. Lu mah emang kagak ada wajah-wajah artis lu. Ih, wajah jelek itu nggak ada.
Mulai sekarang, semua kunci rumah, semua kunci penghiasan dan pengurusan di rumah ini diserahkan pada Omas.
Dia yang pegang kendali di rumah ini.
Dan semua yang ada di rumah ini harus mulai mematuhi Omas.
Papi, you cannot do that, Papi. Selama ini kan Mami yang selalu berkuasa di sini.
That was before. Sekarang enggak lagi. Ini sebagai hukuman karena kamu sudah terlalu jahat sama mereka.
Nggak ada protes.
Makanya jadi orang jangan kelewat jahat. Tuh hukum karma buat lu, sapi.
Lah, lah, lah, lah, lah. Lu mau mukul gua? Pukul aja nih. Mau yang mana? Yang mau nih, mau yang ini.
Tapi ini jangan, ini yang seksi. Kagak boleh. Kalau lu pukul, pukul aja. Tapi inget, ntar gue bilangin Bang Paul biar lu diusir dari sini. Nyaho. You be careful ya, Mas. One day, saya pasti akan balas dendam saya sama kamu. Elah, kerjaan lu ngancam mulu.
Siapa atut? Nggak takut, secuil juga. Bah.
Barbie.
Cantik juga tuh cewek.
Hai, kenalin, saya John, mencari bakat. Saya tertarik sama kamu.
Eh, enak aja lu tertarik-tertarik aja. Eh, lu tahu nggak gua siapa? Gua tuh cowoknya dia.
Lu mau tertarik sama dia, lu ngadepin gua dulu. Gua kepret juga lu. Gan, istighfar, puasa.
Men. Eh, kalau sampai gue batal itu gara-gara dia. Mas, Mas, sabar, Mas, sabar, sabar, Mas ya. Maksud saya,
Tertarik dan arti bukan saya cinta sama dia. Saya ingin tertarik dia menjadikan dia sebagai artis.
Eh, ngomong dong dari tadi. Ye. Untung aja gue belum kepret lo. Sampai kepret kan ribet juga.
Harus bawa lu ke rumah sakit, ngelayat segala kan. Dari penampilan kamu dan wajah kamu, saya yakin.
Besar. Kalau kamu tertarik, hubungi saya.
Oh, oke. Ah, aku mau jadi artis sebenarnya, pengen banget, tapi aku harus kasih tahu.
Cari dulu. Gak masalah. Biar saya datang ke rumah kamu. Nah, sekarang saya minta alamat kamu. Gimana? Oke.
Kalau saya nggak keberatan sih kalau ya Laura mau jadi artis.
Ya, saya senang kalau dia jadi terkenal nanti.
Saya yakin, Pak.
Dari pis dan bentuk tubuhnya, putri Bapak sangat menjanjikan.
Dalam 2 tahun ini, dia akan menjadi artis besar.
Tuh cewek ditawarin jadi artis.
Kenapa nggak gue aja sih?
Saya boleh ikutan jadi artis nggak?
Hah? Ini ibunya Laura.
Lah iya, kenapa? Aneh, hah?
Lah bener, lu lihat dong.
Dari pis mukanya aja mirip banget sama anak gua.
Makanya liatin dong.
Saya ini pencari bakat yang muda-muda.
Kalau yang tua seperti ibu.
Eh, lu pikir pakai otak kok enggak?
Sinetron kalau kagak ada yang tua kagak bakalan maju.
Anak aja, nggak mungkin yang muda mau jadi tua.
Lu asal ngejeblak aja.
Lu baru jadi pemain, baru tukang nyari bakat aja.
Ngomong sembarangan lu.
Maaf, maaf, Bu. Maksud saya bukan begitu.
Tapi saya memang benar-benar mencari bakat muda.
Ya sudah.
Kalau semua sudah setuju, kita tinggal cari waktu untuk bertemu dengan produser.
Kapan mau ketemu sama produser ini?
Nah, nanti Pak, nanti saya bicara dulu sama produsernya.
Kalau dia ada waktu, kapan bisa bertemu?
Semuanya ditanggung beres. Percayakan saja sama saya.
Bagaimana, Pak? Setuju?
Saya permisi dulu, Pak, kalau begitu.
emang saya mau pergi dulu
mas mas mas tunggu dong mas
Mas mencari bakat kan?
Iya, memang kenapa?
Mas, aku mau dong, Mas, diorbitin jadi artis.
Kan aku jauh lebih cantik ketimbang si Laura.
Oke, oke. Tapi nanti ya, setelah Laura.
Yah, Mas kok gitu sih?
Udah deh, mending orbitin aku aja. Laura nggak usah.
Boleh, boleh. Tapi nggak gratis ya.
Ya nggak gratis, ya harus bayar dong.
Loh, kok bayar sih?
Itu juga kalau kamu mau. Lagi ya, zaman sekarang ini mana ada yang gratis. Apalagi urusan artis.
Nanti kalau kamu terkenal, kamu banyak uang.
Yaudah, yaudah. Emang berapa?
Murah. Cuman 10 juta.
Hah? 10 juta?
Itu juga kalau mau.
Tapi kok orang nggak dimintain uang?
Dia lain. Karena saya lihat dia sangat berbakat.
Dia lebih cantik daripada kamu.
Maaf ya, saya nggak ada waktu.
Wah, Ra, lo hebat ya.
Kalau lo jadi artis terkenal, terus nanti lo punya duit banyak.
Eh, Yang, jangan salah. Ntar si Glenn diputusin.
Enak aja, nggak mungkin.
Ih, nggak mungkin lah Glenn diputusin, cowok paling keren juga.
Nanti kalau diputusin aku rugi dong, banyak yang nyamber.
Iya, justru itu.
Eh, kita kan pasangan yang cocok, ya nggak?
Nanti lu jadi pemain sinetron, gue jadi rocker.
Kita sering-sering nongol di infotainment.
Si Laura nongol di infotainment emang, tapi lu nongolnya di Sergap.
Lu tuh yang sergap, muka kriminal kayak gitu.
Sama aja. Dia nongol di infotainment, lu nongol di itu.
Gak usah pada berantem kenapa sih?
Kita kan pada mau dengerin ceritanya Laura.
Terus gimana, Ra, akhirnya?
Jadi nanti sore gue tuh mau ketemu sama produsernya.
Wah, hebat banget ya lo.
Oh ya, terus tau nggak?
Nyak gue pengen ikut-ikutan jadi artis. Gila nggak?
Oh, di layar tancap ya?